Juru bicara KPK Febri Diansah Jumat kemarin memastikan.
Komisi Anti Rasuah sedang melakukan penyelidikan.
Terhadap pihak yang dianggap telah menghalangi penyidikan KPK.
Febri menjelaskan KPK tengah mendalami peristiwa.
Yang terjadi sekitar tanggal 16 November.
Baik saat Setia Novanto mengalami kecelakaan lalu lintas.
Saat tengah disopiri oleh mantan jurnalis TV swasta Hilman Matauch.
Dan ketika mendapat perawatan di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Pasca kejadian tersebut.
Namun karena masih dalam tahap penyelidikan,
Febri enggan merinci pihak yang diduga telah melanggar.
Pasal 21 Undang-Undang Tipikor tersebut.
Kita tahu pada saat itu KPK sudah mengirimkan surat.
Pada Kapolri, CQ NCB.
Bahwa Setia Novanto masuk dalam daftar pencarian orang.
Setelah satu hari sebelumnya.
Kami membawa surat perintah penangkapan ke rumah yang bersangkutan.
Kalau ada pihak-pihak yang menyembunyikan.
Atau melakukan rekayasa rekayasa kondisi.
Sehingga seolah olah ada kondisi yang tidak sebenarnya.
Tentu itu akan kita cermati.
Terkait kondisi Setya Novanto yang mengaku mengalami diare.
Saat menjalani sidang perdananya.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat Rabu lalu.
Juru bicara KPK Febri Diansah.
KPK telah memastikan mantan ketua DPR tersebut.
Dalam kondisi layak pada saat menjalani sidang.
Hal ini didukung oleh bukti hasil pemeriksaan dokter KPK.
Yang menangani Setia Novanto.
Selama menjadi tahanan Komisi Anti Rasuah tersebut.